Wakil Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Arsul Sani memastikan komunikasi antar ketiga ketua umum partai politik dalam Koalisi Indonesia Bersatu tetap berjalan intensif.
Wakil Ketua Umum P3 Arsul Sani menyebut pertemuan Ketua Majelis Pertimbangan P3 Romahurmuziy dengan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto hanyalah bagian dari dinamika partai politik untuk membangun komunikasi jelang pemilu 2024.
Menurutnya saat ini masih terlalu dini untuk memprediksi penambahan atau pengurangan anggota partai politik dalam koalisi Indonesia Bersatu.
Meski Arsul memastikan bahwa komunikasi berjalan intensif, ia juga menyebut bahwa tak satupun koalisi yang terbentuk saat ini bersifat final.
Sehingga semua kemungkinan soal sikap partai bisa saja berubah hingga pendaftaran kandidat presiden dan pasangannya di KPU berakhir pada bulan Oktober 2023 mendatang.
KIB sejauh ini masih
Berkomunikasi dengan baik antar partai politik yang ada di dalamnya.
Golkar, PAN, P3 itu masih terus berkomunikasi.
Tapi kalau sekarang kemudian dianggap kok sepi ini aktivitas atau apa, ya saya kira karena memang kemudian ada juga dinamika-dinamika.
Jadi kalau kemudian diragukan kata.
Katakanlah keberlanjutannya KIB itu saya kira terlalu prematur lah atau terlalu memandang pesimis juga lah kepada kami. Ya.